Mira. Mira. Anissa akan menemani kamu dan merawat kamu.
Ya, kamu pasti senang sekali kan?
Jadi kamu dipecat.
Dari butik tempat kamu kerja itu.
Gara-gara si Sania.
Semua kerugian itu.
Ini cukup nggak buat Gatiem?
Astagfirullahaladzim, nggak usah, Bu.
Saya nggak mau ngerepotin siapa-siapa.
Nggak usah, Bu, nggak apa-apa.
Saya mau gantiin semua itu dengan hasil.
Jerih payah saya sendiri.
Saya nggak mau ngerepotin siapa-siapa.
Saya berterima kasih karena Ibu baik.
Tapi maaf, Bu, saya nggak bisa terima.
Kerja di rumah saya.
Tasya di rumah ibu.
Kamu kan tahu.
Keadaan Evita sekarang kan.
Udah nggak seperti dulu lagi.
Dia nggak bisa menggerakkan tubuhnya.
Bicara juga nggak bisa.
Dia butuh seorang.
Yang merawat dia.
Dan menemani dia.
Untuk melakukan itu.
Tapi saya nggak punya pengalaman.
Apa-apa untuk ngerawat orang.
Kamu orangnya baik, lembut, penuh perhatian.
Evita dan kamu juga udah saling kenal.
Kamu ada di samping saya.
Membantu saya untuk merawat dia.
Ya. Ya ampun, Bu Ira.
Saya mau banget.
Bahkan kalau nggak digaji pun.
Saya juga mau.
Karena Evita orangnya baik banget.
Astagfirullahaladzim.
Jadi ini Anissa yang akan merawat Evita, Ma.
Ya udah, kalau itu yang mama mau.
Kebetulan waktu itu papa sudah pernah ketemu sama Anissa.
Tapi Papa nggak tahu kalau Anissa dan Evita sering bertemu, Ma.
Kalau gitu kita ke kamarnya Evita ya.
Kasih kejutan, Pa.
Ya. Bentar ya, Pa.
Dari restoran kesukaan kamu.
Dan kalau kamu belum mau makan juga.
Mama ada kejutan lain loh buat kamu.
Senang sekali kan?
Dan mulai hari ini.
Aku bakalan selalu jagain kamu.
Dan sekarang aku bakalan suapin kamu.
Kakak senang sekali mendengar kamu tinggal di sini, Mira.
Karena ini emang rumah kamu.
Kakak harus cepat sembuh.
Supaya kakak bisa kasih tahu semuanya ke kamu dan juga mama.
Gue ke sini karena ada yang mau gue omongin sama lo.
Tentang gambar yang bikin Evita sampai jatuh itu.
Sebenarnya gambar apa itu?
boleh nggak kalau gue mau lihat
lihat gambar dari meter sil avoir

bawa kesana deh
bawa kemanaulated aja
oke baik lah
itu tuh pemasaran saya

saya mencari gambaran
Gue nggak tahu kenapa.
Dia bisa bereaksi.
Waktu dia ngeliat gambar ini.
Tapi itu kedua kalinya.
Kedua yang di rumah sakit itu.
Adalah gadis yang aku cari selama.
Aku bahkan belum sempat cerita apa pun ke Evita.
Dia pasti salah paham.
Ternyata gadis ini Anisanya Erik.
Memang sebaiknya aku nggak usah nyari Anissa lagi.
Karena aku nggak mau membuat Evita.
Boleh nggak kalau gue minta?
Jangan tunjuk gambar itu ke Evita lagi.
Anissa nggak ada hubungannya sama masalah ini.
Karena gue tau Evita.
Jadi buat sementara ini gue minta lu jangan bahas.
Masalah ini ke Evita.
Kondisinya lagi sakit.
Kalau betul kamu bersikap seperti
Karena kamu tahu Anissa adalah gadis yang aku cari.
Maka aku udah melakukan dua kesalahan besar ke kamu, Evita.
Aku sudah membuat kamu cacat.
Dan aku juga sudah membuat kamu kepikiran dengan gadis masa lalu itu.
Yang bahkan bukan gadis masa laluku sendiri.